Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono membantah anggapan bahwa elektabilitas Partai Demokrat naik karena sosok Moeldoko dan kongres yang ia sebut sebagai kongres abal-abal.
Menurutnya kenaikan elektabilitas Partai Demokrat murni hasil kerja keras dari kadernya.
Hal ini disampaikan anak sulung Presiden Susilo Bambang Yudhoyono dalam pidato pembukaannya.
AHY menyampaikan hasil survei Litbang Kompas yang memperlihatkan kenaikan elektabilitas Partai Demokrat.
Awal tahun 2022, Demokrat berhasil menyalip Partai Golkar di posisi ketiga dengan 10,7%.
Angka ini kembali naik pada Juni 2022 menjadi 11,6%.
Sebagai pembanding, hasil survei Poltracking per Agustus 2022 menaruh Partai Demokrat di posisi keempat setelah PDIP, Gerindra, dan juga Golkar.
Karena saya suka nggak terima ketika, wow, Demokrat naik gara-gara ada KSP Moeldoko.
Karena ada KLB abal-abal.
Terima nggak dibilang gitu?
Loh, siapa yang jamin?
2-3 hari kalau selesai kemarin, apa jadinya kita?
Boro-boro naik elektabilitas, gak ada nih rapat pimpinan ini.
Yang jelas bukan saya di sini.
Jadi bukan karena dianya, tetapi bagaimana respon kita menghadapi itu semua.